Untuk menghadapi arus mudik Lebaran,
Memasang 10 kamera pemantau atas CCTV.
Di titik rawan kemacetan, kecelakaan, dan kejahatan.
Pemasangan kamera pemantau ini mulai dari
Wilayah perbatasan Jawa Barat Jawa Tengah.
Hingga perbatasan Banyumas.
Salah satunya adalah di pos polisi Karangpucung, Cilacap.
Kamera CCTV yang terpasang.
Dipantau dari monitor yang ada di setiap pos jaga polisi.
Sehingga setiap pergerakan lalu lintas.
Di jalur selatan Jawa bisa terpantau.
Selain petugas, para pemudik juga bisa mengakses CCTV ini.
Satlantas Cilacap juga akan melakukan patroli rutin.
Di sepanjang jalur selatan Jawa.